Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menulis buku berjudul The President Can Do No Wrong, Pilpres 2024 dan Cawe-Cawe Presiden Jokowi.
Dalam bukunya ia menyinggung banyak hal yang berkaitan dengan dugaan keikutsertaan Jokowi dalam Pilpres 2024.
Mulai dari isu penjegalan Anies Baswedan sebagai capres, endorsement capres tertentu, hingga upaya peninjauan kembali KSP Muldoko di Mahkamah Agung.
Lantas apa yang menjadi tujuan SBY membuat buku tersebut? Kita akan membahas bersama Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat Andi Alfian Mallarangeng.
Selamat malam, Bang Andi.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Bang.
Andi, sebenarnya apa yang menjadi alasan dari Pak SBY menuliskan buku ini?
Ini kan merupakan buku untuk pembelajaran bagi kader-kader Partai Demokrat tentang kepemimpinan dan juga bagaimana penggunaan kekuasaan.
Agar tidak.
Melampaui batas. Jadi itu untuk kader-kader Demokrat.
Tapi memang beliau selama beberapa, kan beliau selalu sering berdiskusi secara strategis mengenai masalah-masalah kebangsaan dan peristiwa cawe-cawe Presiden Jokowi dalam Pilpres 2024 ini.
Memang layak untuk dijadikan pembelajaran bagaimana semestinya kepemimpinan dilakukan dan kemudian penggunaan kekuasaan itu.
Pak SBY kan juga mantan presiden.
Tahu bagaimana kekuasaan presiden yang begitu luas itu.
Dan kalau tidak hati-hati bisa menyebabkan paling tidak sesuatu menjadi tidak etis.
Penyalahgunaan kewenangan ataupun juga menghalang-halangi terhadap proses hukum.
Nah, dalam konteks ini yang ingin disampaikan oleh Presiden, bahwa Pak SBY.
Tentang kekuasaan itu sendiri, bahwa kekuasaan itu tidak tak terbatas.
Karena itu kalaupun misalnya cawe-cawe Pak Jokowi itu dalam titik tertentu bisa saja, boleh saja.
Dalam arti melakukan endorse, menginginkan pasangan ini yang ikut bersaing atau yang ini jangan berikut bersaing.
Atau mana yang dia sukai, itu bisa saja sah-sah saja.
Tapi harus dipahami bahwa pertama, apa yang dimaksud dengan kepentingan nasional itu? Apakah
Itu termasuk survival interest dari bangsa Indonesia atau vital interest ataupun itu major.
Sumber daya negara, apalagi aparat negara, maka ya sah-sah saja.
Tapi kalau sudah melakukan menggunakan aparat negara, dia menjadi abuse of power.
Dan kalau itu salah-salah sedikit, kalau dia menggunakan instrumen hukum untuk menjegal seseorang.
Yang semuanya masuk dalam pasal 7 Undang-Undang Dasar 45, yaitu soal apa namanya pemakzulan.
Pak SBY ingin menyampaikan kepada kader-kader Partai Demokrat bahwa.
Istilah presiden can do no wrong bukan berarti presiden selalu benar dan tidak mungkin salah.
Tapi justru presiden itu tidak boleh salah.
Sehingga kalau kader Partai Demokrat nanti pada tingkatan mana pun.
Kalau mau memegang kekuasaan, tidak boleh salah.
Bukan kemudian selalu benar.
Berarti presiden tidak boleh salah.
Nah, tadi yang cukup menarik adalah.
Ini dikatakan bukunya dibuat untuk kader-kader Partai Demokrat.
Tapi membahas juga mengenai presiden.
Jadi sebenarnya tujuannya untuk siapa nih?
Apakah ada hubungannya juga dengan cawe cawe Jokowi kemarin?
Atau justru memang ya hanya untuk internal saja sebenarnya?
Proses cawe-cawenya Presiden Jokowi kan merupakan contoh yang bisa dijadikan pembelajaran bagi kader Demokrat.
Jadi menggunakan contoh itu.
Untuk proses pembelajaran tentang kepemimpinan dan kekuasaan tadi itu.
Nah, ini yang merupakan dengan adanya kasus itu kan bisa dibedah satu persatu.
Kalau begini itu oke, sah-sah saja barangkali.
Tapi kemudian kalau ini unethical.
Kalau sudah begini itu ilegal pada dasarnya.
Dan itu jadi bagi kader Demokrat harus memilah-milah seberapa luas kekuasaan itu.
Di mana batas-batas kekuasaan itu?
Melanggar batas itu bagi pejabat-pejabat negara tertentu konsekuensinya fatal.
Karena kita berada dalam konteks demokrasi.
Di mana rakyatlah yang berdaulat dan kemudian ada undang-undang dasar yang perlu dipatuhi oleh siapa pun yang memegang kekuasaan di Indonesia.
Oke, berarti sebagai pengingat begitu ya, jangan sampai abuse of power dan sebagainya begitu.
Tapi Bang Andi, kalau dilihat memang ini sepertinya ada asumsi juga.
dari pendapat anda
Bahwa ini ada tendensi politik.
Karena ditulis oleh seorang tokoh politik, isinya tentang politik, menghadapi tahun politik.
Pendapat Anda gimana?
Ya, ini kan Pak SBY itu kan sehari-harinya sekarang sebenarnya melukis.
Tapi pada titik-titik tertentu sebagai negarawan tentu saja beliau ingin menyampaikan bagaimana pandangannya terhadap isu-isu yang sedang hangat di dalam negeri kita.
Yang kemudian kepada kader.
nah kita juga dipercayakan
Bagaimana menyikapi situasi semacam itu.
Apalagi kan kalau membahas tentang kekuasaan paling tinggi di Indonesia ya presiden.
Kebetulan Pak SBY juga pernah jadi presiden.
Jadi dia tahu di mana, bagaimana luasnya kekuasaan presiden, tapi di mana batas-batasnya.
Dan itu kepada kader Demokrat diharapkan menjadi pembelajaran.
Dengan kasus cawe-cawe Presiden Jokowi ini untuk Pilpres 2024 itu.
Di mana dia oke, kalau kan dalam tulisan itu, kalau Pak Jokowi suka sama seorang calon, lalu kemudian ingin mendukungnya, itu oke saja.
Tapi jangan menggunakan fasilitas negara, jangan menggunakan kekuasaan negara.
Aparatnya, apakah itu aparat apa namanya hukum, apa pun aparat intelijen dan sebagainya, apalagi tentara dan polisi.
Nah, selama tidak menggunakan itu barangkali oke, tetapi kalau menggunakan apa namanya aparat negara dia menjadi ilegal.
Dan itu berbahaya bagi melanggar sumpah presiden.
Baik, baik, Bang Adi, tapi sejauh ini apakah Pak SBY juga mengatakan bahwa sudah mendekati ke arah sana?
Sehingga memang harus diterbitkan buku ini sebagai guidance untuk kader para Demokrat, anggota Demokrat ini.
Seperti apa?
Kalau saya melihatnya ini lebih kepada kader Demokrat memberikan pembelajaran tentang rambu-rambu kekuasaan itu sendiri.
Berarti belum sampai kebablasan ya?
Bukan soal itu, tapi rambu-rambunya kepada kader Demokrat yang bersifat tentu saja bersifat apa namanya pembelajaran.
Kalau begini kamu melanggar, kalau begini oke.
Kalau begini mungkin.
Unethical, walaupun tidak melanggar hukum, tidak langsung melanggar hukum, tapi tidak etis.
Nah, ini itu pada kekuasaan yang paling tinggi. Tentu saja nantinya setelah pemilu kan mungkin saja ada kader-kader Demokrat jadi di legislatif, di eksekutif, nanti kalau sudah pilkada.
Mereka juga harus mempedomani apa yang menjadi.
Dalam kasus ini bisa jadikan pembelajaran, ya itu tadi, karena bukan hanya presiden can do no wrong.
Jadi bupati, kalau jadi gubernur, kalau jadi anggota dewan, can do no wrong.
Dalam konteks tidak boleh salah, bukan selalu benar.
Baik, baik, Bang Adi, ini yang cukup menarik adalah buku ini terbit hanya kurang lebih sepekan nih.
Sejak Pak SBY pekan lalu mencuit soal mimpinya begitu ya.
Kira-kira menurut Anda ada maksud tertentu nggak sih?
Sebenarnya tidak langsung terkait dengan mimpi tersebut.
Kalau mimpi itu kan ingin barangkali di dalam alam bawah sadarnya beliau memimpikan situasi.
Yang di mana mantan-mantan presiden itu ada silaturahim.
Ada bisa bersama-sama dalam satu gerbong, walaupun tujuannya bisa berbeda-beda.
Mereka bisa the President's Club lah, kira-kira begitu untuk Indonesia.
Sama dengan Presiden Amerika, mantan Presiden Amerika dulu Clinton dan Bush senior.
Bersama-sama mewakili Presiden Amerika datang ke Aceh untuk melihat bagaimana bantuan Amerika Serikat di dalam tsunami Aceh. Tapi
Nah, kalau Indonesia, mantan-mantan presiden Indonesia juga bisa bekerjasama untuk kepentingan bangsa, itu satu yang baik.
Tapi khusus untuk tulisan ini lebih pada bagaimana kader-kader Demokrat bisa melihat.
Bisa membedakan, bisa melihat di mana batas-batas kekuasaan itu.
Kapan kekuasaan itu sudah melanggar, kapan kekuasaan itu hanya melayani kepentingan diri sendiri.
Ketimbang kepentingan bangsa yang luas, apalagi kepentingan kedudukan presiden.
Yang harus bersifat adil dalam penyelenggaraan pemilihan presiden di 2024 nanti.
Oke, Bang Andi, kita masih bahas sedikit soal mimpinya begitu ya.
Pak SBY dalam mimpinya kan menyebut nih, seolah-olah memang sudah terjadi rekonsiliasi dengan PDIP begitu ya.
Tapi dengan terbitnya buku ini, apakah ini sebagai tanda bahwa rekonsiliasi tersebut nggak terjadi?
Atau ini memang justru ditujukannya untuk Jokowi secara pribadi, bukan kepada PDIP begitu menurut Anda?
Kalau ditujukannya ini kepada kader Demokrat, bukan kepada siapa-siapa.
Tapi kalau dalam proses rekonsiliasi, kita menyambut baik hal tersebut.
Karena persoalannya kan kami selalu menyambut baik kemungkinan kemungkinan untuk berkomunikasi.
Dengan teman-teman di PDIP, tapi juga dengan partai-partai lain.
So pada titik itu apa yang diimpikan Pak SBY adalah mari kita tempatkan kepentingan bangsa.
Dan apalagi kalau mantan-mantan presiden nanti kalau sudah setelah 2024 kan ada tiga mantan presiden tuh.
Tapi yang ditanyakan kebanyakan orang, yang beli karcisnya itu presiden ke-8. Siapa?
Ya, kita lihat itu biar rakyat yang menentukan nantinya.
Oke, tapi kalau menurut Anda dengan terbitnya buku ini begitu ya, walaupun tadi berkali-kali Anda katakan bahwa ini untuk kader Partai Demokrat begitu ya.
Ini akan memperburuk hubungan antara SBY.
Dengan PDIP atau Demokrat dengan PDIP atau justru ya memang biasa saja begitu semuanya?
Ya, saya rasa nggak perlu ada yang merasa tersinggung atau merasa memperburuk atau apa pun, tidak.
Ini kan kepada kader Demokrat, gini loh, ini ada contoh kasus tentang cawe-cawe Presiden Jokowi di Pilpres 2024.
Mana yang oke, mana yang tidak oke.
Nah, itu kemudian nantinya diturunkan ke ada posisi-posisi kekuasaan lainnya.
Bahwa memang ini ada kekuasaan itu menggoda untuk melanggar batas.
Tapi jangan sampai melanggar batas.
Dan kalau apa tanda-tandanya melanggar batas?
Nah, bisa abuse of power, bisa obstruction of justice kalau menggunakan aparat hukum misalnya untuk menjegal calon presiden tertentu.
Nah, ini rambu-rambu.
Yang harus dipahami oleh semua kader Demokrat.
Karena itu bukan hanya di DPP, tapi tulisan itu harus dibaca oleh kader Demokrat.
Sampai di kabupaten, sampai di kecamatan, sampai di desa.
Oke, kalau sekali lagi ini ditujukan untuk kader Partai Demokrat.
Tapi saya pengen tanya, kenapa pemilihan warna di covernya itu menggunakan simbol-simbol warna tertentu begitu?
Warna merah, warna putih, warna hitam yang didominasi oleh PDIP.
Kenapa tidak menggunakan warna khusus untuk Partai Demokrat sendiri begitu?
Kan Partai Demokrat sendiri kalau Anda lihat bintang mercy-nya kan ada warna merah putih di sini.
Kalau warna hitam biar ada sedikit dia punya, karena tulisannya putih harus anunya latarnya harus hitam.
Supaya lebih jelas dibacanya.
Tapi intinya merah putih juga ada di bendera Partai Demokrat, bukan hanya warna biru.
Oke. Tapi dominannya memang warna biru begitu ya.
Kalau tadi Anda katakan juga mengenai yang membeli karcis di
Di mimpi Pak SBY itu yang menjadi tanda tanya, kita juga sama-sama menunggu begitu ya.
Kira-kira siapa? Itu akan terjawab oleh waktu nantinya.
Terima kasih Bang Andi, Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat Andi Alfian Mallarangeng.
Sudah berbincang bersama kami di malam hari ini di kanal Pemilu Terpercaya.